Iya, Ma, iya, Ma. Aku lupa kalau hari ini Rena ada fashion show.
Tapi aku gak bisa nemenin Rena, Ma.
Jagain Andin di sini.
Tetap mama bawa aja ya.
Oma, Papa, tapi aku mau di sini aja.
Nemenin mama. Aku nggak mau ikut fashion show.
Kamu pikir papa sama mama tertarik dengerin masalah kalian?
Selesaikan masalah kalian di kamar. Jangan di sini.
Sekarang jelasin semuanya.
Tapi kamu lagi tidur.
Akhirnya aku angkat.
Rena bilang dia pengen ketemu sama mamanya.
Makanya tadi aku bawa dia ke rumah sakit.
Kamu bawa Rena ke rumah sakit?
Untuk ketemu dengan Andin?
Elsa, kamu mikir gak sih?
Rena nggak boleh masuk rumah sakit, apalagi ketemu Andin. Dia kan masih kecil.
Bisa kok. Tadi Al minta izin sama dokter.
Al berterima kasih banget sama aku loh, sayang.
Pas aku bawa Reina.
Dan Rena masuk ke ICU.
Gak lama Mbak Andin sadar.
Jadi aku minta tolong sama kamu.
Jangan coba cari alasan.
Dan cari masalah cuma karena ini.
Apalagi kalau kamu cari-cari alasan supaya kamu bisa cerai sama aku.
Supaya kamu bisa ngejar Mbak Andin lagi.
Semalam aku gak bisa tidur.
Karena aku ngeliat kamu sholat dan berdoa untuk Mbak Andin.
Bisa aja aku sumpahin Mbak Andin supaya nggak selamat.
Supaya kamu gak mikirin Mbak Andin lagi.
Tapi aku gak sejahat itu, Nino.
Rena pas nelfon dia nangis nangis, pengen banget ketemu sama mamanya.
Kasian kan Reina?
Akhirnya aku bawa dia ke rumah sakit.
Aku berpikir Mbak Andin itu sayang banget sama Rena.
Kenapa nggak aku pertemukan mereka?
Apa yang aku lakuin itu salah, sayang?
Aku akan kasih kamu kesempatan berkali-kali supaya kamu bisa belajar mencintaiku dengan tulus.
Tolong jangan tinggalin aku.
Aku akan berusaha.
Syukurlah, ada hikmahnya juga gue bawa Rena. Biarpun akhirnya Mbak Andin jadi sadar.
Tapi gue bisa ada kesempatan ngomong dari hati ke hati sama Nino kayak gini.
Semoga dengan omongan ini, Nino beneran akan berusaha lagi untuk mencintai.
Gue dan berhenti pedulin Mbak Andin.
Pergi bilang sama Oma.
Mama sebenarnya mau jenguk Andin.
Tapi tadi gurunya Rena telepon soal fashion show jam 11 nanti.
Ya, agak mepet kayaknya.
Tapi aku gak bisa nemenin Rena, Ma.
Jagain Andin di sini.
Tapi sayang sekali kalau Rena nggak datang.
Tetap mama bawa aja.
Oma, Papa, tapi aku mau di sini aja.
Dengerin papa ya.
Rena harus tetap ikut fashion show di sekolah.
Mama pasti sedih nak.
Ya, Rena datang ya.
Sebenarnya gue nggak rela sih Nino menggantikan posisi gue.
Tapi nggak ada pilihan lain.
aku berangkat dulu ya
Hati-hati sayang, kabarin ya.
Al nelfon Nino? Apa dia mau jelek-jelekin gue di depan Nino?
Apa jangan-jangan dia mau marah lagi soal bunga?
Anda ini mau marah marah soal bunga lagi?
Kalau kemarin saya udah nuduh Anda.
Anda sibuk atau enggak?
Kalau soal Rena.
Saya siap bantu kapan saja Anda mau.
Jadi hari ini Rena ada fashion show di sekolahnya.
Temanya ayah dan anak.
Saya nggak bisa nemenin Rena soalnya saya harus menjaga Andin.
Itu juga kalau Anda mau.
Kalau Anda mau.
Kostumnya sudah saya sewa.
Nanti saya ambil sekaligus langsung ke sekolahan Rena ya.
Minta aku untuk menggantikan posisi dia.
Karena hari ini Rena ada fashion show di sekolahnya.
Semoga Nino nggak sadar kalau Rena.